Wali Kota se-Indonesia berkumpul di Padang, Sumatera Barat dalam agenda Rakernas Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia atau APEKSI ke-15.
Pemerintah Kota Padang memanfaatkan momentum tersebut untuk meningkatkan ekonomi masyarakat yang sempat terpuruk akibat pandemi COVID-19. Dalam 2 tahun terakhir, APEKSI tidak melakukan pertemuan sekelas Rapat Kerja Nasional atau Rakernas akibat pandemi COVID-19.
Pandemi mulai terkendali, maka pada tahun ini Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia kembali menggelar pertemuan secara langsung. Kota Padang menjadi tuan rumah pertama pasca pandemi. 95 dari 98 wali kota se-Indonesia yang menjadi anggota.
APEKSI berkumpul di Padang sejak Minggu 7 Agustus hingga 10 Agustus 2022. Berbagai rangkaian acara digelar, baik yang melibatkan langsung kepala daerah, kepala dinas terkait, maupun ibu-ibu penggerak.
Gerak PKK. Rakernas dibuka oleh Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan dan menurut rencana ditutup Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian. Rakernas kali ini juga dirangkai dengan Indonesian City Expo atau ICE 20.
Rakernas merupakan kegiatan besar tahunan yang dihadiri seluruh anggotanya untuk membahas isu-isu penting dan strategis.
Sementara ICE yang diselenggarakan dalam rangkaian Rakernas merupakan etalase kota-kota Indonesia dalam menampilkan pembangunan, inovasi, dan produk-produk unggulan.
Selain itu, ICE juga menampilkan gebyar UMKM, kuliner, dan pentas seni.
Serta kegiatan-kegiatan menarik lainnya.
Beragam produk masing-masing kota ditampilkan di arena.
Sebagai tuan rumah, pemerintah Kota Padang menjadikan hajatan besar tersebut sebagai sarana mendongkrak ekonomi masyarakat.
Semenjak didirikannya APEKSI, Asosiasi Pemerintah Kota Indonesia di tahun 2000.
Dan ini sudah berjalan ritualnya.
Setiap tahun selalu ada rapat kerja nasional.
Di mana berkumpul seluruh 98 wali kota se-Indonesia di suatu tempat.
Dan kami berpikir setiap diadakannya rapat kerja ini luar biasa peningkatan ekonomi yang terjadi di daerah itu.
Inilah alasan kenapa kami sangat antusias ya untuk bagaimana Kota Padang menjadi tuan rumah setelah 22 tahun.
Harapan kita adalah bagaimana ekonomi rakyat Kota Padang khususnya dapat meningkat.
Setiap ada kegiatan keramaian di Kota Padang selalu ada peningkatan.
Tingkat hunian hotel meningkat, kunjungan ke rumah makan, restoran, kafe, dan lain-lainnya meningkat.
Penjualan juga meningkat.
Selain rapat-rapat antar komisi di tubuh APEKSI, pihak tuan rumah menyiapkan beragam kegiatan menarik, termasuk pawai budaya Nusantara.
Selain itu, juga ada ladies program, city tour, dan kegiatan khusus di Padang.
Seperti penanaman pohon di kebun Apeksi, merandang, atau membuat rendang oleh para wali kota dan beragam kegiatan lainnya.
Diharapkan, APEKSI bukan hanya menjadi ajang silaturahmi dan tukar pikiran antar pemerintah kota di Indonesia saja.
Melainkan juga menjadi pertemuan untuk meningkatkan kerjasama di berbagai bidang antar kota.
Yang pada gilirannya akan mendongkrak ekonomi masing-masing daerah.